Harusnya kamu bersyukur punya mertua seperti Mas Suha, Ceng.
Kalau tidak si Edward itu udah kayak pecandu warnet.
Tiap hari tidak pulang-pulang dia di warnet, di depan komputer terus.
Harusnya kamu sayang sama Mas Suha.
Mertua kita kan juga orang tua kita sendiri.
Mertua kita kan sudah melahirkan istri kita.
Istri kita sayang sama kita, harusnya kita juga sayang sama mertua kita.
Udah mau zuhur.
Antar bapak ke musola.
Iya, Pak, beres.
Kalian, kamu juga sudah lama tidak sholat zuhur berjamaah di musola.
Kita mulai lagi dari awal.
Buat saling mengenal.
Mama sama itu.
Tadi ketemu di jalan, Pak Ustadz, mau muter-muter.
Saya kira teh kamu sudah pulang, Saum.
Sudah betah di Ciraos, Pak Ustadz.

sudah betah di cilawas pak ustadz
Allah.
Mas Suha lagi sakit.
Aduh, ini kuku belum dipotongin.
Sini saya traktir.
Buatin si Ujang kopi ya.
Si Jahra juga tamu jajan.
Mak Suha ke mana ya?
Dari pagi kok gak kelihatan?
Oh, kalau gitu saya permisi dulu, Ci ya.
Ini Jahra belum kasih makan. Iya.
Ada kopi kamu gimana?
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kalau kita
Ngasihnya sedikit, nanti juga ngasih sedikit waktu Denny sunatan.
Ngasih kok hitung-hitungan, Neng.
Emang begitu, Kang.
Aduh, tambahin lagi.
Kita mah memang orang susah, Neng.
Ya tapi kan gak perlu diumumin.
Emangnya kamu pikir kamu pakai baju rapi?
Minyak wangi murahan.
Dokter Clara mau sama kamu?
Pikiran kamu tuh jangan sempit.
Saya pakai baju bagus, pakai wangi-wangian.
Bukan untuk dokter Clara.
Tapi untuk nyambut tamu.
Ngomongnya kayak Pak Kemet.
Dadang, Pak Ustadz Kemet.
Iya, Ustadz Kemet.
Makan dulu buburnya.
Bantu duduk ya.
Cepet sembuh ya.
Edward sedih kalau ngeliat nenek sakit.
Nenek pasti cepet sembuh.
Biar bisa ngurusin keperluan Edward lagi.
Nenek kan sayang sekali sama Edward.
Edward juga sayang sama Nenek. Mau minum, Nek? Udah.
Pedes. Ceng, kamu punya.
nenek kan sayang sekali sama edward

Si Entin.
Cucu Dokter Clara.
Lagi yoyo. Lima mertua kamu, Ceng. Iya, Ceng. Kalau mereka semua sakit gimana?
Thank you.
kamu punya mertua satu aja udah pusing
coba ditambah dari si entik
coba ditambah dari si entik
lima mertua kamu cek
Aku.

kalo mereka cuma dua
Aku.

ganti kwan gajah
Kenapa nasib saya seperti ini?
Tidak seperti orang-orang.
Jangan-jangan bisnisnya si Idan beneran.
Duitnya banyak lagi.
Cepet banget dapat untungnya.
Apa bisnis jual beli tuyul?
Coba kita lihat bulan depan.
Bener nggak Tatang dapat keuntungan 400 ribu?
Harusnya kamu bersyukur punya mertua.
Seperti Mas Suha, Ceng.
Kalau tidak si Edward itu.
Udah kayak pecandu warnet.
Tiap hari tidak pulang-pulang.
Di depan komputer terus.
Harusnya kamu sayang.
Sama Mas Suha.
Mertua kita kan juga orang tua kita sendiri.
Mertua kita kan sudah melahirkan istri kita.
Harusnya kita juga sayang sama mertua kita.
Ngomongnya kayak perempuan, Kum.
Emang bener begitu?
Iya tuh, Kang Dadang.
Akum teh bener, gak pernah salah.
Akum kan pinter.
Saya pulang dulu ya.
Saya mau beberes eh.
Kamu ikut nanti malah ngerepotin, Doi.
Ya, maksudnya saya ikut beres-beres.
Di rumah saya sendiri.
Bukan ke rumah kamu.
Sebenarnya teh tadi saya mau adu argumen.
Ya soal punya mertua satu pusing.
Kalau misalnya punya mertua banyak.
Gak akan pusing lah.
jadi agak inget kalau kamu mainea